Kalau ngajak berantem yang bener dong.
Sini sini lo maju.
Lo pada nyadar gak sih?
Mataharinya makin lama makin terang, tau gak?
Ampun, gawat juragan.
Ini pasti sihirnya Zeta.
Sekarang pasti Zeta lagi berusaha ngelacak keberadaan kita pakai bantuan matahari.
Kau sudah terlambat, Mini.
Mau lari ke mana lagi kalian?
Serahkan Mini sekarang juga.
Lu tuh bisa dapetin cewek mana pun tau gak sih di dunia ini?
Kenapa mesti mini sih?
Lu segitu cintanya sama Mini?
Aku Pangeran Matahari.
Dan aku nggak mungkin cinta sama penyihir terbodoh sedunia ini.
Kamu udah gila ya?
Tapi aku pangeran.
Aku punya harga diri.
Dan aku harus menjaga martabatku dengan memenuhi.
Semua janji aku yang telah aku ucapkan.
Gua tahu lo mau nikahin Mini itu cuma karena lo takut sama dia kan.
Lo takut digebukin kan?
lo ga usah betul ngomong deh lo
Lama-lama gue hajar juga lo.
Tetep gue gak akan nyerahin Mini ke lo.
Lo mau ngasih gua harta karun sebanyak apa pun di sini, tetap.
Gak bakal gue tertipu sama lo.
Tumben.
Biarin aja. Namanya juga duta. Lo itu tahu kan kalau dia orang miskin, nggak punya uang, maklum.
Udah begitu ngeliat harta kayak gitu. Gua gak akan terima. Apa ini? Gua gak akan terima pokoknya. Hah?
Buat Mini, ya kan Mini? Buat lo ini. Ye, juragan, ya ampun. Mini mah nggak perlu perhiasan tante-tante.
Kayak gini. Yang Mini perluin tuh cuma makan. Ya nggak, Theo? Ya. Nggak buang aja. Bener, demi cinta.
Gue gak akan terima kayak gituan. Tetap gue gak akan. Dasar pengecut lo udah.
Mau nyuap gue kayak gini lo? Kamu ngomong apa? Pecut! Aku nggak bakal maafin kamu. Kalau begitu, kita bertarung.
Satu lawan satu. Ayo. Lo serius, Dut? Wow. Wah, dia serius bener-bener pengecut lo. Ini. Dia pakai pedang dua lagi, kasih gua tuh dong. Wah, gila nih pedes banget.
Cepetan, Theo. Ayo maju. Maju. Ajar, Theo. Ajar. Gue doain dari belakang.
Jampi-jampiin deh. Ih, doain. Ntar dulu. Lo kalau mau berantem jangan di sini. Ada perempuan.
Manusia semacam kayak kamu bisa menahan seranganku.
Gue juga bingung.
Kalau gitu kenalin.
Gue Theo, salam kenal ya.
Tusuk matanya, tusuk matanya.
tengah lagi tangting tangting
Mau nggak?
sambil aja tempat
Lo kalau ngajak berantem yang bener dong.
juran lo penyihir
Ternyata ada juga manusia sehebat kamu.
Kali ini kuanggap seri.
Aduh, akhirnya aku bisa merasakan peperangan di dunia sihir.
Nikmat juga ya.
Lu tuh yang brengsek.
Lu sih ngajak berantem kelamaan.
Untung gua nggak keluarin jurus yang dikasih kakek gua lu. Lu mau ke mana? Mau ke mana lu?
Gua ada penawaran menarik buat lo.
Untuk ngedapetin Mini.
Kan si Duta manusia, gue juga manusia.
Jadi biar kita bisa lebih gampang.
Jadi lu bener-bener mau bantuin gue?
Ya iyalah, kan barusan gue ngomong.
Tapi ada syaratnya.
Kalau gue bisa ngebantuin lo untuk dapetin Mini.
Lo harus bawa gua.
Ke dunia sihir yang sebenar-benarnya.
Kalau ban sihir apa ya? Alright, oke. Woi. Cepetan, ntar Zeta datang. Nggak mau, Apa sih ini? Ntar kalau Zeta.
Kita kan bisa berabe lagi ntar. Enggak. Sihir Zeta itu cuma berpengaruh kalau ada matahari. Sekarang.
Udah malam, juragan.
Kita benar-benar bisa istirahat sekarang.
Gak usah lari-lari lagi.
Aduh, Mini capek, Juragan.
Aduh, mana mini ngantuk lagi.
Emang lu tidur tuh nggak ada aturannya, lu tidur di mana-mana.
Capek, tau gak sih? Mini, Mini.
Bisa nggak sih kamu tidur tuh ada aturannya?
Udah tidur ngaco.
Kamu tahu nggak?
Tapi dia jago nyihir.
Tapi tenang aja.
Juragan gak akan nyerah.
Itu paling jago.